Aku
sampai jumpa di video selanjutnya

Besok Kang Dasep. Anak-anak yang lain juga.
Belum sempat saya identifikasi dan saya.
Ke Jakarta untuk membeli sarana bermain anak.
Di sini. Wah, bagus dong. Pasti anak-anak akan
Loh. Yaudah kalau gitu saya permisi dulu ya.
Waalaikumsalam. Terima kasih.
Nikah sama bapaknya Asobri.
Iya, Pak Saum.
Alhamdulillah, kiriman dari Neneng.
Tapi kiriman buat Idan.
Mungkin sudah langsung dikirim ke Idan, Pak Saum.
Pasti hari ini.
Biar minggu depan Bu Dokter teh bisa ngajakin Akang pergi lagi.
Akang teh harus tahu.
Kalau Bu Dokter itu suka sama Akang.
Lagian Neng teh bingung.
Kenapa sih Bu Dokter tuh suka sama Akang?
Padahal dia tuh tahu.
Akang teh udah punya anak.
Udah punya istri.
Atuh bu dokter suka sama Akang?
Kalau Neng nggak percaya, ayo ikut.
Neng mah gak mau.
Satu mobil sama bu dokter centil itu.
Akang jalan dulu ya.
Ingat, jangan genit-genit.
Jangan mau juga kalau digenitin.
Ingat, jangan genit-genit.
Anak tidak pernah merasa kehilangan walaupun ayah mereka tidak ada di rumah.
Gajah di balik batu, batunya hilang, gajahnya datang. Aku tahu maksud dirimu, diam-diam.
Kepadaku. Ada gajah di balik batu, batunya hilang, gajahnya datang. Jangan diam-diam begitu, ketiban gajah kamu baru tahu.
Kalian teh mau minum apa?
Gampang, nanti kita ambil sendiri aja.
Febri lagi baca apa?
Oh, ini War lagi baca komik.
Komik Detektif Conan?
Bener kan seru?
Iya, lucu. Febri suka.
Claudia mau baca buku komik juga?
Kalau misalnya mau baca komik, nanti Edward pinjemin.
Enggak, Claudia lagi gak mau baca apa-apa. Males.
Tapi ini bukunya seru.
Nambah pengetahuan kamu.
Bukunya juga tentang petualangan.
Pasti kamu suka, baca dulu.
Gak ada gunanya juga.
Makanya kalau kamu tuh sekolah.
Jangan atuh serius-serius amat.
Ntar kan ujung-ujungnya juga.
Ini buat di jalan, Dok.
Ah iya, makasih ya. Yang bawa.
Makasih ya, Kang.
Lebih baik kita berangkat sekarang.
Nanti keburu sore.
Yaudah, ayo jalan sekarang.
Sus, saya pergi dulu ya.
Aku.
Saya yang akan dapat masalah.
Salah. Kalian gak
Febri, kamu teh kalau udah tamat sekolah mau kerja ke mana?
Belum tahu. Claudia sih lebih suka ke Taiwan.
Bukan ke Timur Tengah.
Soalnya kalau kita udah kerja kan enak.
Terus orang tua udah gak ngatur ngatur kita lagi.
Terus enak deh, kita bisa mandiri.